Penyebaran virus COVID-19 belakangan ini membuat penerapan protokol kesehatan dengan baik menjadi kunci untuk kita tetap sehat.
Tetapi kerap kali kita dengar ada seseorang yang sudah merasa menerapkan prokes dan juga tidak ke mana-mana, tetapi tetap terinfeksi virus COVID-19.
Nah, kemungkinan ada celah dari titik lengah penyebaran COVID-19.
Titik lengah terbesar biasanya terjadi justru ketika kita paling merasa aman dari virus.
Titik lengah pertama biasa terjadi di lingkungan keluarga.
Dan jangan kecolongan, karena penyebaran COVID-19 tertinggi berasal dari klaster keluarga.
Beberapa hal yang biasanya kita lengah, misalnya bertemu dengan keluarga yang tak serumah, lalu juga menjadi celah apabila kita pergi berbelanja.
Nah, oleh karena itu kita harus mewaspadai.
Misalnya tukang sayur keliling itu pun memiliki resiko yang tinggi.
Lalu memanggil pelayan jasa dan juga memiliki pegawai yang pulang pergi.
Misalnya kita memanggil tukang servis AC dan juga memiliki asisten rumah tangga yang pulang pergi, itu juga harus kita waspadai.
Makanya sebaiknya gini ya, kalau kita punya driver, kalau kita punya ART, ya selama pandemi dia tinggal di rumah.
Ketika dia sore pulang, besok datang, dia akan mempunyai risiko untuk membawa virus dari luar.
Selanjutnya titik lengah di perkantoran, sekolah, dan juga tempat umum.
Titik lengah penyebaran COVID-19 biasa terjadi di transportasi umum.
Oleh karena itu, selain menerapkan protokol kesehatan, penting juga untuk tidak memaksakan apabila transportasi umum tersebut sudah melebihi kapasitas maksimal.
Lalu di dalam lift, ini sama.
Penting juga untuk melihat kapasitas maksimal dan juga arah menghadap ketika di dalam lift.
Dan yang terakhir, berkumpul dengan rekan kerja dan juga teman sekolah ketika belajar bersama.
Ini harus diwaspadai.
Banyak juga aktivitas sehari-hari yang menjadi titik lengah penularan COVID-19.
Misalnya, ketika kita makan bersama dengan orang tak serumah.
Tentunya ketika kita makan bersama, kita harus mencopot masker.
Dan inilah yang biasanya.
Menjadi sumber penularan COVID-19.
Lalu ketika kita mengunjungi tempat umum atau pernikahan.
Dan yang terakhir yang biasanya kita lalai adalah ketika kita foto bersama.
Kan sekarang masih banyak orang pakai masker, berfoto, rapat.
Jadi yang terbaik adalah jaga jarak.
Oleh karena itu, selain mengikuti anjuran 5M, tak kalah penting juga untuk mewaspadai adanya titik lengah penyebaran COVID-19.
Reza Ramadan, Urip Handoyo, Jakarta.